Presiden Joko Widodo memerintahkan Kapolri untuk menindak tegas pelaku teror yang mengancam penegak hukum.
Presiden meyakini pemberantasan korupsi tidak akan berhenti.
Menindak dan menyelesaikan ini dengan tuntas. Karena ini menyangkut intimidasi pada aparat penegak hukum kita, sehingga tidak ada toleransi untuk itu. Kejar dan cari pelakunya. Ya kan sudah saya perintahkan untuk semuanya dijaga dari sisi keamanan, terutama penyidik-penyidik, dan juga seluruh komisioner KPK. Sudah. Tapi kalau masih ada kejadian ya cari.